Serang mereka satu persatu saat mereka sendiri.
Hindari bentrok kalau mereka sedang ramai.
Gue gak pengen mereka ini ngeremehin kita.
Lo juga kan? Gak pengen kan?
Kalau perlu, kita bentuk tim ninja untuk culik mereka.
Telepon dari siapa sayang?
Iya, dia ngotot banget nawarin aku kerjaan.
Aku udah bilang aku gak mau.
Aku gak mau, tapi tetep dia ngotot.
Udah lemas.
Gak usah dibahas.
Dengar nggak?
Perut aku lagi nyanyi-nyanyi.
Makan yuk, lapar.
Ya udah, daripada dia galau mendingan kita makan.
Makan apa sekarang?
Tuh, di dalam lagi ngorok habis makan.
Ian mau pacaran dulu sama ponakan tante.
Tante jaga rumah baik baik ya.
Jangan digangguin mulu.
Nanti kalau Tante Rere bangun, kamu dihajar sama Tante Rere.
Jaga rumah ya.
Gue harus nahan Mas B jangan sampai dia keceplosan dan ngasih tahu ke Reva kalau Boy udah nolongin Mas B.
Mau keluar bentar.
Reva mau datang ke acara peresmian klub motor temannya Reva.
Ke motor temen kamu?
Serem banget ya, Mas.
Klub motor, bukan geng motor.
Makanya kalau orang ngomong tuh didengerin baik-baik.
Kamu gak mikir apa?
Pas kamu lagi ngumpul-ngumpul bareng-bareng, terus tiba-tiba disamperin, digerebek, atau terjadi sesuatu.
Kita kan sebagai orang tua ya kan, Mas.
Kamu anak perempuan jam segini keluar.
Pi, gimana boleh kan, Pi?
Anggap aja ini permintaan terakhirnya Reva, Pi.
Karena abis ini juga Reva liburan ke Eropa bareng papi.
Terus pulang dari liburan langsung masuk ke asrama.
Boleh kan, Pi?
Kasian kalau nggak aku kasih izin.
Lagian kan di sana ada Babe.
Babe Karim maksudnya.
Ini kenapa sih mikirnya lama banget?
Reva janji kok ini yang terakhir.
Supaya Reva juga bisa perpisahan sama teman-teman Reva terakhir kalinya.
Ini momen penting banget, Pi.
Naik taksi, Pi.
Yaudah kalau gitu Reva pergi sekarang ya, Pi.
Papi jarang sekali lihat kamu ketawa kayak gini.
Nanti yang ada tuh pasti Reva bohong.
Dia bukan acara peresmian klub.
Ternyata balap motor.
Terus ada polisi.
Terus terjadi sesuatu.
Itu kan bahaya, Mas.
Kita kan takut terjadi sesuatu sama Reva.
Atau mereka nanti Reva sama Boy bonceng boncengan.
Terus Reva sambil nih kayak meluk dari belakang gitu.
Kamu jangan menduga-duga yang gak jelas.
Buang-buang prasangka kamu.
Buang duga-dugaan buruk kamu.
Reva berangkat sama Boy.
Dan kayaknya memang Boy orang yang baik kok.
Oh.

Udah lah.
Mas.
mas aku mau berhati hati

mas aku mau berhati hati
mas capek banget

Mundurkan diri, Bang.
dengan kamu mau gabung lagi
Udah, lupain aja dia. Sekarang gue minta lo pimpin Black Cobra.
Dan lo juga pimpin anak buah gue.
Gue mau lo balesin dendam gue sama si Boy.
Bang, tapi sebenarnya kita agak ragu kalau nggak ada Bang Kobar.
Karena kita takut nggak ada backingan yang kuat, Bang.
Lo semua jangan bergantung sama gue selama gue di penjara.
Kalian harus bisa menghimpun kekuatan lagi.
Tapi sebelum itu, kalian tetap gangguin si Boy.
Serang mereka satu persatu saat mereka sendiri.
Hindari bentrok kalau mereka sedang ramai.
Gue gak pengen mereka ini ngeremehin kita. Lo juga kan? Gak pengen kan?
Kalau perlu, kita bentuk tim ninja.

Saya lagi cari orang yang bernama Bagas, Bang.
Dan kebetulan Bagas ini pernah kalahin Boy sampai Boy masuk rumah sakit.
Dia itu seorang bodyguard, Pak.
Tandanya itu orang hebat. Lo mesti ajak dia gabung.
Iya, Pak. Saya sedang berusaha untuk mencari dia.
Reva pasti pergi untuk ketemu sama Boy.
nah aku punya sesuatu butuhmu
Cinta aku buat kamu itu sama kayak bunga mawar ini.
Putih, bersih, tulus.
Semoga aja kamu bisa mengubur perasaan kamu ke Adriana ya, Boy.
Reva pasti berusaha keras untuk ngerayu Boy.
Karena gue yakin banget cinta Boy masih buat gue.
Revanya aja tuh kecentilan banget sih.
Mas bener ngebiarin Reva pergi keluar gitu, Mas?
Apalagi dia naik taksi loh, bahaya banget.
Malam-malam begini terus nanti pulangnya gimana, Mas?
Nanti kalau ada terjadi sesuatu sama Reva gimana?
Atau jangan-jangan Reva pulang.
Mas aja bisa selamatkan Boy dari kawanan perampok itu.
Berarti Boy kan bisa jagain Reva.
Tapi Mas cobalah Mas pikirin kalau Mas ngebiarin Boy pergi sama Reva.
Mas ngebiarin gak masalah, Mas.
Itu artinya Mas ngizinin mereka untuk berdekatan berdua.
Dan kalau mereka berdekatan, Mas, itu bahaya, Mas.
Kalau misalkan mereka jadi sama-sama saling suka.
Terus mereka memikirkan bahwa Mas sudah mengizinkan.